Berikutnya, Ketua Umum PSSI Erick Thohir mengumumkan komposisi Ketua Komite PSSI tahun 2023 hingga 2025.
Tercatat hampir seluruh anggota Komite Eksekutif atau Exco PSSI menjadi ketua komite dalam kepengurusan kali ini, kecuali Zainuddin Amali.
Erick Thohir sendiri turut menjabat sebagai Ketua Komite Wasit dalam komposisi komite tahun 2023 hingga 2025.
Beberapa minggu ke depan kita akan menyusun tentu mengisi wakil ketua dan anggotanya.
Pada kesempatan tersebut, Erick Thohir juga mengumumkan timnas Indonesia akan menghadapi Turkmenistan pada laga uji coba internasional.
Laga FIFA Matchday tersebut akan digelar 8 September 2023 di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Pada FIFA Matchday September tahun 2023, PSSI hanya akan melaksanakan satu agenda pertandingan.
Alasannya karena timnas juga bakal menjadi tuan rumah dalam ajang kualifikasi Piala Asia U23. Kita mau fokus di sini FIFA Matchday. Ya, ini kan sudah mulai banyak yang bertanya-tanya. Tentu kita tidak
Kita akan mengisi hanya satu pertandingan, yaitu tanggal 8 ya di Turkmenistan lawan.
Turkmenistan itu nanti di Gelora Bung Tomo, Surabaya.